Asap hitam apa itu?
Sepertinya dulu tidak pernah ada asap hitam seperti itu.
Apa pulau itu kebakaran?
Kamu nanti pasti akan tahu sesampai di sana.
Kamu bertekad ingin ke sana, kan?
Iya, kata Mbah Kakung, penghuninya merupakan pelarian dari Majapahit yang tidak mau masuk Islam.
Hasan hendak melakukan syiar ajaran Al-Quran.
Turun, Dok, turun.
Bu, itu yang krimun-krimun di tengah laut apa ya, Bu?
Oh, itu pulau, Le. Daratan yang ada di tengah laut.
Oh, pasti enak ya kalau main ke sana.
Hasan pergi ke sana ya, Bu.
Di sana itu banyak ularnya.
Aduh, udah turun, Le, turun.
Nanti dulu, Bu. Masih enak di atas sini.
Aduh, kepiye tuh anak nih?
Hasan, ibu sudah bikinkan makanan kesukaanmu loh.
Ada pecel lele, ada sego liwet.
Ayo turun, Mak, turun.
Wah, pecel lele.
Ya, aku turun, aku turun.
Aduh, Masya Allah.
Aduh, bantu ibu kek.
Waalaikumsalam. Mbah Kakung.
Makan yuk, Mbah.
Mbah makannya nanti.
Oh, Mbak puasa?
Kucing yang kelaparan ini pasti nggak puasa kan?
Mbah, cucu Mbah.
Le, Le, kamu memang cucu mbah yang bagus sekali.
Mau membagi-bagi makanan untuk kucing.
Silakan. Oh ya, Mbah, kalau kita manjat Pulau Nyamplung ini,
Kita bisa ngelihat Pulau Krimun-Krimun.
Duluan saja, Lek.
Nanti Mbak nyusul. Iya.
Mbah di sini.
Lah, kok Mbah udah naik aja?
Mbak terbang ya kayak burung?
Jadi itu Pulau Kerimun-Kerimunnya?
Mbah pernah ke sana?
Penghuninya orang-orang Jawa yang dulu melarikan diri dari Majapahit.
Waktu perang dengan Demak dulu.
Berarti di situ krimun-krimunnya orang Jawa ya, Mbah?
Hasan pengen ke sana, Mbak.
Ndak, ndak boleh.
Kamu ndak boleh main ke Pulau Krimun-Krimun itu.
Tapi kata Mbah boleh.
Tapi kalau sudah hafal Al-Quran.
Jenengan itu pergi ke Pulau Kerimun-Kerimun itu untuk mengajari mengaji.
Karena di sana itu belum semuanya orang bisa mengaji.
Disuruh ngaji orang main terus.
Soalnya kalau Romo yang ngajarin pasti ndak sabaran.
Hasan jadi males belajar.
Dia mirip sekali waktu aku kecil.
Insya Allah dia akan mengikuti jejak kita sebagai wali Allah.
Memang hati dan pikirannya belum berkesinambungan.
Mengarahkannya memang agak sulit.
Kamu terlalu keras mendidiknya.
Kamu, Sujinah, terlalu memanjakannya.
Untuk mendapatkan disiplin agama, bawa dia ke Kudus untuk mendapatkan perhatian dari padinya.
Tapi Romo, Hasan itu masih terlalu kecil.
Dia masih memerlukan perhatian saya, Romo.
Sunan Kudus juga bisa memperhatikannya.
Sujina.
Jangan terlalu memberatkan anak untuk mendapatkan ilmu agama di jalan Allah.
Karena anak itu adalah titipan Allah kepada kita.
Kita tidak bisa memilikinya seutuhnya.
Sebagaimana Allah berfirman.
Hai orang-orang yang beriman.
Janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikan untuk mengingat Allah.
Barang siapa yang berbuat demikian, itulah orang-orang yang merugi.
Kalau Amir Hasan sudah selesai nyantri.
Di Kudus. Berikan kepadanya.
Ndoro Agung. Ndoro Agung itu lagi ngasih makan kambing ya?
Besok itu kan Idul Adha.
Ndoro Agung mau kurban berapa ekor?
Walah, buat apa kurban?
Bertambah banyak beranak pinak.
Di firman Allah dalam surat Asy-Syafaat ayat 102.
Di situ dijelaskan di mana Nabi Ibrahim mendapat perintah dari Allah.
Melalui mimpinya untuk menyembelih anaknya Ismail.
Dan ketika mimpi itu disampaikan kepada Ismail,
Ismail pun menjawab.
Wahai bapakku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu.
Sesungguhnya kamu akan mendapatiku sebagai orang yang sabar.
Nabi Ibrahim menyembelih anaknya untuk kurban hanya karena mimpi.
Iya, tapi segera dibatalkan oleh Allah.
Karena sesungguhnya Allah hanya menguji keikhlasan hati mereka.
Dan Allah segera mengutus malaikat Jibril untuk membawa seekor kambing dan berkata,
Sesungguhnya kamu telah membenarkan mimpi itu.
Dan sesungguhnya demikianlah kami memberi balasan untuk orang yang berbuat baik.
Dan sesungguhnya ini adalah ujian yang benar-benar nyata.
Dan kami tebus anak itu Ismail dengan suatu sembelihan yang sangat besar.
Dan kami abadikan untuk Ibrahim pujian yang baik di kalangan orang-orang yang datang berikutnya.
Begitu, Ndoro Agung.
Tapi kalau Ndoro Agung tidak ikhlas untuk berkurban, ya tidak apa-apa.
Janurnya kurang apa boten?
Kalau kurang ini aku tambahin buat bikin ketupat.
Walah, kalau janur mah lebih.
Malah yang nggak ada itu dagingnya.
Insya Allah nanti ada yang kurban kambing.
Jadi nanti dagingnya bisa dibagi-bagi buat dimakan dengan ketupat.
Ini saya mau kurban 2 ekor kambing untuk Idul Adha besok.
Insya Allah saya ikhlas ridho untuk Allah.
Waduh, kalau terjadi turun hujan deras, bakalan tidak ada yang takbir keliling nanti malam.
Subhanallazi yusabbihu ra'du bihamdihi wa malaikatu min khifatihi.
Wallahu akbar.
Sudah 12 kali Idul Adha jenengan nyantri di Kudus.
Niat jenengan untuk menghafal Al-Quran sudah terlaksana.
Sudah waktunya bagi jenengan untuk mengamalkan ilmu Al-Quran yang sudah jenengan pahami.
Berbagi kepada mereka yang belum memahaminya.
Insya Allah, saya akan berbagi ilmu Al-Quran yang saya pelajari kepada orang-orang yang ada di Pulau Kerimun Kerimun.
Karena Pulau Kerimun-Kerimun itu sudah menjadi impian saya sejak kecil.
Alhamdulillah, itu niat yang mulia.
Insya Allah terkabulkan.
Tapi jangan lupa minta doa restu kedua orang tua ya.
Saya juga sudah rindu kepada ibu dan Romo.
Besok setelah sholat Id, jenengan boleh pulang dan minta restu kedua orang tua.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allah.
Sepertinya dulu tidak pernah ada asap hitam seperti itu.
Apa pulau itu kebakaran?
Kamu nanti pasti akan tahu sesampai di sana.
Kamu bertekad ingin ke sana, kan?
Kata Mbah Kakung, penghuninya merupakan pelarian dari Majapahit yang tidak mau masuk Islam.
Hasan hendak melakukan syiar ajaran Al-Quran di sana.
Romo akan selalu berdoa untuk keberhasilanmu, Amir Hasan.
Kamu akan menjadi Amir Hasan, pemimpin yang baik di Pulau Karimun-Karimun itu.
Tega ya, ngebiarin ibu di sini sendiri.
Sementara kalian enak-enakan di atas sana.
Hasan mau doa restu.
Hasan ingin berangkat ke pulau itu.
Tega kamu ya, Le, tinggalin ibu.
Padahal ibu kan masih rindu sama kamu.
Nanti saja ya perginya ya, Le.
Bu, anak kita ini hendak melakukan syiar agama Allah di pulau itu.
Ikhlaskan demi Allah, ya.
Hasan mohon doanya ya, Bu.
Tasbih buah nyamplung ini berjumlah 99.
Dan kantong itu berisi 6 buah nyamplung.
Kamu pahamkan maksudnya?
Pertanda Asmaul Husna yang harus Hasan pergunakan sebagai tanda pengingat zikir.
Dan 6 buah nyemplung di kantong ini adalah rukun iman yang harus ditegakkan di pulau itu.
ternyata itu adalah rukun iman yang harus diberikan oleh tuhan
Beliau berwasiat kepada ibu untuk memberikan tongkat ini kepada kamu.
Setelah kamu pulang nyantri dari Kudus.
kau akan memiliki lima buah nyemplung

Tongkat Kalimosodo ini memiliki 5 lekukan.
Yang berarti Hasan harus memegang teguh lima rukun Islam.
Demi ilmu Al-Quran yang sudah Hasan pelajari.
Hasan harus berangkat ke pulau itu untuk mengamalkannya.
dan mencari jalan ke sana
Rindu ibu belum habis sama kamu, Le.
Berangkatnya nanti saja ya, Lek.
Hari setelah Idul Adha.
Kalau Allah sudah membukakan jalan untuk kita.
Kita harus segera menjalaninya.
Dan jika niat baik itu tertunda.
Maka pahalanya juga akan itu tertunda.
Bu, berikan ridhomu pada Hasan.
Biar dia segera berangkat.
Hasan mohon doa restu dari ibu.
Ibu merestuimu, Nak.
Betapa besar cinta ibu kepada aku.
Ya Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Lindungilah ibuku dari segala kesedihan.
dengan nama allah alhamdulillah
Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Untuk mengingat kecintaan ibu yang sudah mengirimkan pecel lele hingga kemari.
Aku beri nama tempat ini Legon Lele.
Hai ular, karena kamu melesat seperti bedor atau anak panah, kamu aku beri nama Ular Edor. Dan kamu tidak akan pernah bisa bergerak di bawah cahaya matahari.
Ke mana penduduk pulau ini? Dari tadi aku tidak melihat satu orang pun.
Dia bukan anggota perompak Kologeni.
Dia mengucapkan kalimat seperti yang diucapkan oleh prajurit Demak.
Pasti dia mata-mata Demak.
Saya bukan mata-mata siapa pun.
Saya hanya seorang hamba Allah.
Ah!
Iya.
Kisanak, tunggu Kisanak.
aku butuh hidup saya sendiri seyang lira langit ke dalam udara

Sebelumnya di antara kita tidak pernah terjadi permusuhan.
Tapi kenapa Kisanak sekalian hendak menyerang saya?
Kalaupun Majapahit sudah runtuh, jangan harap kami akan menyerah dan tunduk pada Demak.
Kisanak ini salah duga.
Saya tidak ada sangkut pautnya dengan kerajaan Demak.
Saya berasal dari Gunung Muria di seberang lautan.
Lalu untuk apa ke sana kemari?
Sejak saat kecil saya sering manjat pohon nyamplung di Gunung Muria.
Dari situlah saya bisa melihat pulau yang kerimun-kerimun di sini.
Dan sejak
Saat itu saya sangat penasaran dengan pulau ini.
Dan insya Allah kalau cocok, saya akan tinggal di sini.
Itu pun kalau Kisanak berkenan.
Tidak. Kami tidak pernah mengizinkan dan tidak akan mengizinkan Kisanak tinggal di sini.
Kalau begitu boleh saya tinggal di daerah pesisir.
Kalau di pesisir pantai, terserah.
Maaf sebelumnya, boleh saya minta air minum?
Dan tidak ada air minum untuk orang asing.
Silahkan cari sendiri di luar sana.
Berikanlah kami rezeki yang melimpah setiap hari.
Pale, pale, aku dapat ikan banyak. Wah.
Walah, hebat kamu, Nger.
Berarti doa kita ini sudah didengar sama Mbah Dewo Daru.
Terima kasih, Pak Dewa.
Terima kasihnya jangan kepada Mbah Dewa Daru.
Terima kasihlah kepada Pale Hasan.
Sopo Pak Hasan?
Pale Hasan yang membantu kami mendapatkan ikan sebanyak ini.
Tuh dia orangnya.
Kisanak.
kisanak sudah melanggar janji untuk menjaga kisah kita
Untuk tidak masuk ke kampung saya tanpa izin.
Bukannya saya hendak melanggar janji.
Tapi saya sudah punya perjanjian dengan anak-anak di sana.
Kalau Pak Hasan bisa membantu kami mencari ikan,
Kami akan memberi air minum.
Tapi air minum di bumbung ini sudah keburu saya habiskan.
Jadi Pak Hasan saya ajak kemari untuk mengambil air minum.
Kisanak jangan coba-coba mempengaruhi anak-anak kami.
Sebelum kami semua berubah pikiran.
sebaiknya kita berubah pikiran
sebaiknya kita berubah pikiran
Cepat pergi tinggalkan tempat ini.
Tapi dia belum dikasih minum.
Alah, gak usah dikasih.
Biarin saja dia minum air laut.
Cepat sana pergi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah yang Maha Kuasa.
Aku mohon dengan kuasamu.
Jadikanlah air laut yang asin ini menjadi tawar.
Agar aku bisa meminumnya.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ternyata air laut yang asin ini berubah menjadi tawar.
Jika Allah berkehendak.
Jenengan tidak akan bisa mencelakai saya.
Tapi jika Allah berkehendak,
Dengan sebutir pasir pun.
Kalian tangkap dan buang dia ke laut.
Kisanak adalah orang suci yang ucapannya bertuah.
Bukan ucapan saya yang bertuah.
Tapi itu semua karena doa saya kepada Allah yang Maha Suci.
Izinkan saya berguru pada Kisanak.
Saya ingin mengenal kekuasaan tentang Tuhan Kisanak itu.
Ini sudah waktunya sholat subuh.
Karena jenengan semua sudah menjadi seorang muslim.
Diwajibkan hukumnya untuk melakukan sholat lima waktu.
Termasuk sholat subuh.
Tapi kami ini belum tahu tata cara sholat, Ki.
Niatkan saja dalam hati.
Untuk menyembah Allah.
Dan ikuti gerakan yang saya lakukan.
Sebelum kita sholat.
Kita wajib membersihkan badan kita dari najis dengan berwudu.
Apa ada sumber air di sekitar sini?
Kalau di sekitar sini ndak ada, Ki.
Mungkin ada di atas bukit sana.
Kalau begitu ya sudah.
Kita berwudu dengan air laut saja.
Ada apa ini?
Hah? Ki, kampung kita diserang sama perompak Kalogeni.
Anak-anak kita diculik sama mereka.
Anak Aki mau dijadikan tumbal.
Anak-anak kami mau dijadikan tumbal.
Pasti ada cara untuk menolong anak Kisanak.
Pohon Dewa Daru ini.
Sekarang sudah tidak bisa menolong kita lagi dari perompak Kologeni.
Lebih baik dia ditebang.
Pohon Dewa Daru ini tidak bersalah.
Ia hanya ciptaan Allah.
Biarkan pohon ini tetap hidup.
Asal jangan disembah lagi.
Di mana sarang kelompok Kologeni?
Di seberang pulau itu.
Kami sudah tidak punya perahu lagi.
Perahu kami sudah habis dirampas sama mereka.
Kalau gitu buatkan saya ramuan.
Saya akan berangkat ke sana sendiri.
Ini buah nyamplung.
Tanam buah ini di pinggiran pantai.
Sambil membaca doa.
Terus-menerus dengan khusyuk dan percaya kepada Allah.
Dan jika buah ini tumbuh.
Anak-anak selamat berkat doa jenengan kepada Allah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
ras memberi saya
Amir Hasan dari Gunung Muria.
Beraninya kowe masuk ke sarang Kologeni ini.
Kowe bakal mati kobong menjadi arang.
Bersama anak-anak tumbal geni itu.
Insya Allah tidak.
Karena Allah akan membantu saya.
Untuk memadamkan api itu dengan bantuan tongkat Kalimosodo ini.
Tongkatmu itu akan
Aku jadikan tambahan kayu bakar.
Dinginkanlah api itu.
Mendinginkan api yang hendak membakar.
Tongkatmu sudah jadi kayu bakar.
Ambillah tongkat itu.
Tanganmu pasti akan melepuh.
Karena panas api itu telah menempel di tongkat itu.
Tongkat Kalimosodo ini masih utuh. Astagfirullahaladzim.
Bagaimana caranya kamu sudah ada di sini?
Dengan pertolongan Allah.
Jika kalian berdua ingin bertobat,
Dan percaya dengan adanya kebesaran Allah.
Dosa kalian berdua pasti akan diampuni.
Seperti apa kebesaran Allah itu.
Jika kalian ingin melihat kebesaran Allah,
Seluruh danau tunduk kepadamu.
Tinggikanlah gelombang air danau ini.
Sebagai bukti kebesaranmu.
Iya, karena berdua.
Iyyaka nasta'in.
Jika Allah berkehendak.
Air danau ini bisa membunuh kita.
Jika sekarang kalian sudah percaya.
jika sekarang kalian sudah percaya
Kalimat syahadat. Tidak bisa.
ucapkan dua kalimat syahadat
Mengucapkannya.
Saya percaya ampun.
Sekarang kalian berdua sudah menjadi muslim.
Kamu udah apa-apa?
Terima kasih, Kisanak.
Perahu dan semua harta benda yang telah kami rampas akan kami kembalikan.
Kami semua insaf, tobat, dan ingin menjadi murid Amir Hasan.
Kisanak sekalian.
Berjanjilah atas nama Allah.
Kalau kita semua akan hidup rukun di pulau ini.
Dan karena Pulau Krimun-Krimun ini belum mempunyai nama,
Dan kebetulan kita di sini adalah orang Jawa semuanya.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pulau ini saya beri nama Karimun Jawa.
Pertama kalinya saya melihat Pulau Karimun Jawa ini dari atas pohon nyamplung.
Dan ketika saya hendak berangkat ke sini, Romo pun membekali saya tasbih dan buah nyamplung.
Oleh karena itu, langgar yang baru saja kita bangun ini.
Dan itu pun kalau kalian berkenan.
Ingin saya beri nama Langgar Nyamplungan.
Bagaimana kalau dusun kita ini sekalian kita beri nama Dusun Nyamplungan?
Sekaligus Amir Hasan ini kita daulat sebagai pemimpin kita.
Sebagai sunan kita.
Cepat bersujud di hadapan Panglima.
pengantin ini selama dua belas tahun waktu kerja sama tempat yang depan
Pengkhianat! Kalian akan saya bunuh!
Siapa yang berani melempar jidatku?
Kalau jenengan memang sakti,
Pasti bisa menemukan saya.
Ya.
Ya.
Ugh.
Jangan pergi. Aku belum kalah.
Aku belum mengeluarkan ilmu kesaktianku.
Aku belum kalah.
Aku belum mengeluarkan ilmu kesaktianku.
Kisanak itu percuma mempunyai ilmu sakti tapi tidak bisa bermanfaat bagi orang.
Kalau Kisanak bisa menghidupkan pohon yang sudah mati ini,
Berarti ilmu Kisanak itu bermanfaat bagi orang lain.
Memangnya kamu pikir kamu bisa menghidupkan pohon yang sudah mati kering itu?
Kalau kamu memang bisa menghidupkan pohon mati yang sudah kering itu.
Aku akan berguru padamu.
Sebaiknya kamu tinggalkan pulau ini.
Pulau ini adalah milik kami.
Kami berdua yang pertama kali menghuni pulau ini bersama orang-orang Majapahit.
Ya Allah yang Maha Pemberi hidup.
Aku memohon kepadamu untuk menunjukkan.

Hidupkanlah kembali pohon yang sudah mati dan kering ini.
Agar mata hati mereka yang sudah tertutup bisa terbuka kembali.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ia akan laku doa ia pada setahun ini
ia akan laku doa ia pada setahun ini
Kok bisa?
Terimalah aku sebagai muridmu.
Saya terima kalian sebagai murid saya.